Tim gabungan Basarnas Trenggalek Rabu pagi menemukan sesosok mayat mengapung di perairan Pulau Gili, Probolinggo.
Ada dugaan mayat adalah nelayan asal Pasuruan yang hilang tenggelam 3 hari yang lalu.
Namun setelah diperiksa, diduga kuat mayat adalah korban pembunuhan yang dibuang di tengah laut.
Mendengar ada laporan nelayan ditemukannya sesosok mayat mengapung di tengah laut.
Tepatnya di utara Pulau Gili Ketapang, Probolinggo.
Tim gabungan langsung melakukan pencarian.
Petugas gabungan dari Polair, Basarnas, dan Bakamla TNI AL langsung menyisir ke perairan utara Gili Ketapang.
Tepatnya 5 mil dari laut Pelabuhan Tanjung Tembaga Probolinggo.
Setelah melakukan perjalanan 20 menit, petugas bersama nelayan akhirnya menemukan mayat berjenis kelamin laki-laki.
Hanya mengenakan celana dalam berwarna ungu merek Kasogi dengan posisi terkelungkup.
Selanjutnya petugas membawa ke dermaga pelabuhan Tanjung Tembaga.
Nelayan asal Mlaten, Kecamatan Nguling, Pasuruan yang hilang diterjang ombak di wilayah perairan Bayeman Probolinggo 2 hari lalu.
Namun karena kondisi wajah korban sudah rusak, keluarga akhirnya meragukan bahwa mayat tersebut adalah Muhammad Najib.
Karena dugaan kuat bukan nelayan asal Pasuruan, polisi menetapkan korban sebagai
X. Nah, ini dugaan korban yang hilang tenggelam atau orang lain ini?
Dugaan sementara demikian, dan kami sudah koordinasi dengan Polsek Nguling dan juga pihak keluarga sudah mengecek.
Guna kepentingan autopsi, korban dibawa ke kamar mayat Rumah Sakit Dr. Muhammad Saleh.
Petugas mengimbau bagi masyarakat yang kehilangan anggota keluarganya agar menghubungi kepolisian terdekat.